Ma, Papa udah selesai MRI.
Aku harus gimana, Ma?
Kiri lagi putar.
Eh, mau ke mana?
Apa kabar? Baik.
Pak Uya, bukain gerbang ya.
Kan Om baik bukan orang jahat.
Oh, gitu ya.
Aduh, mau apa lagi sih Pak Nino ketemu Rena?
Dulu aja dia buang Rena.
Sekarang malah datang mulu.
Enak. Mama papa.
Kok, kan Om baik bukan orang jahat. Oh, gitu ya. Aduh, mau apa lagi sih Pak Nino ketemu Rena? Dulu aja dia.
Buang Rena, sekarang malah datang mulu. Iya. Eh, Uya! Lu ya, ngebuka aja lu ah.
Aduh, bagaimana sih, Mir? Tadi kata Rena, gue suruh buka. Eh, lu bilang mah jangan. Gue mesti bagaimana?
Dong. Ancus kok nggak boleh?
Dibuka. Tadi mama pesan sama Encus. Katanya sekarang Rena disuruh mandi, siap-siap.
Terus makan, abis itu main-main sama mama, papa, sama Opa Surya. Mau? Mau. Mau kan?
Ya Allah, ternyata seperti ini sakitnya. Ingin bersama orang yang disayang, tapi keadaan tidak.
Maaf ya Pak Nino, sekarang siapa pun yang mau ketemu sama Rena harus izin dulu sama Andin. Kalau Pak Nino.
Udah izin sama Andin ya nggak apa-apa dibukain, tapi kalau belum mohon maaf banget nggak boleh, Pak.
Maaf ya Pak ya, saya mau bawa Rena masuk ke dalam dulu. Om baik, aku masuk dulu ya. Ya. Nah. Oh ya, saya permisi.
Sedih begitu nggak?
Bisa main sama.
Keamanan. Urusan yang drama begituan bukan urusan Uya. Pak, udah selesai.
Sudah sangat dekat dengan.
Ya, sekarang kita ke kamar papa ya.
Makasih ya Al, Andin.
Papa udah selesai MRI.
Sekarang pasti Mbak Andin.
Aku harus gimana, Ma?
Dengan sungguh-sungguh.
Dengan sepenuh hati kamu.
Aku tuh gak nyangka ya.
Ternyata sinetron kesukaan aku.
Aduh, hebat memang ini sinetron.
Aduh, kamu dari mana?
Kamu habis ketemu sama Mbak Jen.
Kenapa muka kamu jadi gini, Ren?
Aku beneran ketemu Jennifer kok, Ma. Dan ini juga.
Udah diobatin. Gak apa-apa kok, Ma. Ya.
Ini lihat nih, di sini sama di sini.
Hah? Ini ada urusannya sama Pak Aldebaran lagi?
Bukan, Ma, bukan.
Kamu dipukul sama orang ya?
Siapa yang pukul kamu? Hah?
Mama akan hantam tuh orang.
Biar sakitnya lebih dari kamu.
Keterlaluan banget sih orang itu.
Kamu disakitin sama orang kayak begini.
Aku gak apa-apa kok. Tenang ya, Ma.
Bener, kamu gak apa-apa, Ren.
Masih sehat aja?
Ya udah kalau gitu kita lanjut ceritanya di meja makan aja.
Pemeriksaan sudah selesai ya, Pak. Sekarang.
Terima kasih ya, Sus.
Iya Pak, sama-sama. Permisi.
Aku sama Mas Al.
Pengen ngasih tahu dari dulu, tapi aku rasa belum waktu yang tepat. Makanya aku sama Mas Al membawa papa.
Ada yang kalian mau bicarakan sama papa?
Papa udah menduga itu.
Papa mau dengar.